Presiden Joko Widodo bersama rombongan sempat berangkat menuju Kecamatan Sukajaya, Bogor.
Menggunakan helikopter TNI Angkatan Udara untuk meninjau korban tanah longsor pada Minggu pagi.
Ya, namun helikopter yang ditumpangi Jokowi batal mendarat di lokasi karena cuaca buruk.
Cuaca buruk karena hujan deras disertai kabut tebal membuat helikopter yang ditumpangi Presiden Joko Widodo.
Gagal mendarat di halaman Kecamatan Sukajaya, Bogor, Jawa Barat pada Minggu pagi.
Sementara itu, dua helikopter yang ditumpangi perangkat kepresidenan yang membawa bantuan logistik berhasil mendarat terlebih dahulu.
Bantuan logistik Jokowi berupa bahan kebutuhan pokok pun disampaikan secara simbolis oleh Kepala Sekretariat Kepresidenan.
Bapak Presiden tidak bisa hadir di sini, maka kami mewakili Bapak Presiden Republik Indonesia untuk menyampaikan bantuan Presiden berupa sembako.
Presiden Jokowi juga menyampaikan turut berduka cita bagi korban tanah longsor.

Bencana di Kecamatan Sukajaya. Tim Liputan CNN Indonesia.